Susah pisan disuruh manis teh.
Kalau tiba-tiba ada perasaan menggetarkan relung-relung hati kamu.
Kemudian berbagai pikiran buruk memenuhi rongga-rongga otak kamu, itu wajar.
Itu hal yang sangat mungkin dialami oleh copet mana pun di berbagai pelosok dunia.
Copet mana yang tidak takut kalau tertangkap basah ketika beraksi?
Diteriaki copet, kemudian dihajar massa.
Harusnya nggak nganterin Iis.
Pipit kan harusnya nemenin Kang Murad.
Pipit lebih suka nemenin Iis.
Tisna pulang dulu ya.
Besok kita ketemu lagi.
Emangnya Kang Pipit nggak bosen gitu ketemu Iis tiap hari?
Ketemu Iis buat Pipit seperti bernapas.
Kemarin sore si Bubun anak buah saya dikeroyok orang.
Itu yang saya mau tahu.
Dia bukan pengacau, bukan tukang bikin masalah.
Saya yakin ini bukan sekedar urusan pribadi.
Bukan juga kejahatan biasa.
Saya mau minta bantuan Akang buat nyari siapa pelakunya.
Dan saya mau tahu, ada apa sebetulnya?
Ternyata kamu di sini.
Iya, Kang. Saya mau tahu.
Siapa yang dapat kerjaan buat ngehabisin si Bubun anak terminal?
Saya minta kabar secepatnya.
Saya ada urusan, Bos.
Kalau ada urusan keluarga.
Kamu kirim surat keterangan dari orang tua.
Kirim surat keterangan dari dokter.
Masa saya harus kirim surat keterangan dari orang tua?
Kalau saya berhalangan nyopet.
Udah 3 hari kamu gak ikut nagih iuran.
Kamu duduk manis aja di sini.
Ingat, harus manis.
Susah pisan disuruh manis teh.
Kalau tiba-tiba ada perasaan menggetarkan relung-relung hati kamu.
Kemudian berbagai pikiran buruk.
Memenuhi rongga-rongga otak kamu.
Itu hal yang sangat mungkin dialami oleh copet mana pun di berbagai pelosok dunia.
Copet mana yang tidak takut kalau tertangkap basah ketika beraksi?
Kemudian dihajar massa.
Kalau sudah babak belur.
Lalu diseret ke kantor polisi.
Tanpa diajak mampir dulu ke rumah sakit.
Masih untung kalau cuma sampai babak belur.
Bagaimana kalau emosi massa tidak terbendung?
Seorang copet yang tertangkap basah bisa bertambah basah karena disiram bensin.
Kemudian dikeringkan dengan cara dibakar.
Apakah itu ancaman?
Bagi saya, itu bukan ancaman.
Melainkan sebuah peringatan bagi para copet agar lebih berhati-hati saat beroperasi.
Hal lain yang membuat saya tidak takut.
Saya pernah mengalami hal yang lebih menakutkan daripada tertangkap ketika sedang beroperasi.
Yaitu ditinggal istri.
Dan itu sudah terjadi.
Yang terakhir adalah kode.
Semoga kamu mengerti.
Wah, lagi makan-makan nih.
Halo, kemungkinan gengnya Jody.
Terima kasih, Kang.
Terima kasih juga sudah bersihin Bandung tiap hari.
Pergi, kenapa nggak?
Bilang. Kamu lagi tidur, takut ganggu.
Bang.

Si Neng udah gak mau diajak naik motor bertiga.
Iya. Nanti kalau ada yang jual mobil lewat, kamu panggil.
Suruh ke sini. Kita beli tiga.
Mobil, Akang, bukan balon.